Dan itu ternyata terbukti ya, kurang lebih saat ini rata-rata, ya boleh dikatakan rata-rata karena sudah hampir 30 provinsi itu.
Untuk yang ditakutkan Bang, seperti hoax atau polarisasi misalnya.
Yaitu Saudara Musa Rajekshah.
Know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like every
Ya, beberapa tahun terakhir hadir gawai-gawai berteknologi tinggi sebagai penunjang pengembangan teknologi virtual reality.
Dan kita lihat secara demografi saja, kita nggak perlu ngomong detail, secara demografi saja bahwa.
Kementerian BUMN juga mengupayakan sistem karbon kredit dalam menekan jumlah emisi karbon.
Dan juga pernah menjadi pimpinan kepelatihan di Jerman.